Apa yang melatar belakangi program sosialisasi pemilu bagi diaspora?
Kami akan membahas lebih dalam di Newsroom Talks.
Dan telah hadir bersama kami sore hari ini.
Selamat sore Pak Dino.
Selamat datang di CNN Indonesia.
Pak Dino, menarik sekali nih ya.
Ada website khusus yang dikhususkan untuk mengenal lebih jauh.
Terhadap caleg-caleg yang akan bersaing di Dapil 2 ya DKI Jakarta ya.
Itu karena termasuk di dapil luar negeri begitu ya.
Apa sih sebetulnya yang melatar belakangi?
Ini keluarnya ada website khusus untuk mengenali caleg-caleg kita ini, Pak Dino?
Antara tanggal 8 sampai 14 April nanti.
Diaspora akan memilih di ruang bilik hanya dua.
Mereka pasti tahu siapa presiden yang dipilih.
Tapi begitu melihat.
Caleg mereka akan kebingungan.
Karena fotonya juga nggak ada.
Namanya juga mungkin sebagian besar masih asing.
Kecuali satu atau dua gitu ya.
Dan menurut saya pertama kalinya 2019 ini.
Diaspora perlu merasa memiliki DPR.
Dan merasa memiliki wakilnya di DPR, caleg diaspora gitu.
Karena selama ini mereka merasa agak jauh dari.
Oh, jadi selama ini memang merasa memiliki.
Artinya selama ini memang merasa tidak memiliki begitu ya perwakilannya karena Mereka.
Apa kendalanya sebetulnya untuk mengenali caleg-caleg?
Karena dulu pernah diusulkan dapil luar negeri yang khusus untuk diaspora.
Jadi dibedakan dari Jakarta.
Karena kepentingan diaspora dan kondisi mereka tentu berbeda dari kondisi rakyat di Jakarta.
Tapi itu ditolak oleh Mahkamah Konstitusional 2013.
Sehingga akhirnya mereka terpaksa menelan ludah pahit.
Harus disamakan dengan.
Mau tidak mau harus dibarengkan gitu ya dengan Jakarta Selatan, dan luar negeri. Selatan, pusat
Nah, sekarang yang mereka tuntut adalah caleg yang bersaing di sana.
Harus memerhatikan dan memahami kondisi diaspora.
Karena banyak juga caleg-caleg dari 105 itu yang fokusnya hanya Jakarta Selatan dan pusat aja.
Dan tidak peduli dengan apa di luar negeri gitu.
Dan itu situasi yang kita ingin rubah sekarang.
Oke, karena memang untuk melakukan sosialisasi.
Caleg-caleg ini kan membutuhkan dana tentunya ya kalau untuk ke luar negeri begitu ya.
Sehingga website ini kemudian akhirnya mempermudah.
Nah, untuk kemudian bisa masuk ke website, kan tadi disebutkan independen sama sekali.
Nah, itu bagaimana caranya?
Apakah memang komunitas Foreign Policy Community of Indonesia ini memasukkan seluruh data caleg?
Atau ada seperti apa sih persyaratan masuknya?
Ini platform netral dan terbuka.
Kita hubungi semua caleg yang 105 itu.
Jadi yang lain itu mendapat telepon kita, kita undang.
Dan mereka tahu bahwa ini platform yang akan didengar oleh diaspora.
Tapi ada yang menghindar dan berpaling muka.
Jadi nah itu juga diaspora perlu tahu.
Ternyata dari 105 ini yang benar-benar serius juga.
Itu nggak semuanya juga.
Tapi alhamdulillah semua parpol udah ikut.
Sudah terwakili begitu ya.
Dan rupanya mungkin mohon maaf ada istilah caleg administratif juga.
Jadi parpol-parpol dia lihat ada 7 kursi, 7 slot.
Yang diunggulin satu atau dua, yang selebihnya tuh.
Oh, hanya sekedar mengisi kekosongan atau kebutuhan begitu ya dari masing-masing partai politik.
Nah, itu isinya seperti apa?
Mungkin teman-teman bisa menunjukkan.
Website dari Know Your Caleg ini calegdiaspora.org begitu ya.
Oke, kalau ini lumbung jumlah suara ya.
Nah, mungkin para caleg ini tidak menyadari begitu ya sebetulnya.
Lumbung suara diaspora ini begitu besar.
Ini kira-kira berapa persen ya, Pak?
Diaspora itu lebih dari sekitar 50% dari seluruh suara di Dapil DKI.
2 dan dapil DKI 2 adalah dapil terbesar di Indonesia.
Persen di Dapil DKI 2.
Tapi yang kemudian mengenalkan diri ke diaspora.
Ya. Jadi kalau mereka nonton sekarang, mudah-mudahan mereka bisa menghubungi kami.
Melihat website dan segera mendaftar gitu.
Ada caleg.
Sebenarnya diluncurkan kapan sih Pak Dino? Mohon maaf.
1 Maret.
Sejak 1 Maret sebetulnya, oke.
Ya, jadi mungkin bagi diaspora akan terbantu juga.
Jadi mereka nggak harus melihat 105 caleg.
Tapi fokus di caleg-caleg yang menyapa mereka gitu.
Karena diaspora, Eva, kuncinya mudah.
Kalau mereka disapa mereka senang.
Makanya gerakan diaspora ini kan 2012 mulainya ketika saya di Amerika.
Dari sana. Saya menemui banyak diaspora di seluruh Amerika.
Tapi mereka merasa belum disapa sebelumnya.
Begitu mereka disapa dan dianggap.
Baru kita bikin kongres diaspora.
Oke, padahal hanya perlu disapa saja.
Nah, nanti di dalam caleg diaspora ini isinya apa aja sih, Pak Dino?
Kalau kemudian nanti kan biasanya ada biodata pastinya ya.
Nah itu apakah kemudian ada visi misi dan lain sebagainya?
Lebih mengenal lebih jauh lagi.
Semua caleg yang masuk.
Kita berikan 15 menit untuk direkam menjawab pertanyaan wajib dan pilihan.
Setelah itu mereka diberikan satu kolom surat terbuka.
Bisa satu kalimat, bisa 1000 halaman, terserah.
Mereka nulis curhat apa aja ke diaspora.
Dan semuanya mendapat perlakuan yang
Sama ya. Oke, baik.
Pak Dino, kita saat ini sudah tersambung dengan salah satu warga negara Indonesia.
Yang ada di Amerika Serikat untuk kita lihat bagaimana efektifkah sosialisasi.
Pemilu di sana sudah tersambung bersama kami.
WNI yang berada di San Francisco, Abdillah Sutoto.
Selamat sore waktu Indonesia.
Ya, selamat sore Mbak Eva ya.
Iya, saya bersama Pak Dino di sini.
Mas Abdillah, di kota Anda sendiri kapan serta di mana pencoblosan akan dilakukan?
Tanggal 13 April, Bu, kabarnya di KBRI San Francisco.
Saya lokasinya saya di San Francisco.
Oke, 13 April. Sejauh mana sosialisasi sudah dilakukan?
Yang dilakukan oleh KBRI dan juga sudah paham atau tidak kira-kira calon-calon.
Ini kalau kita nggak bicara masalah calon presiden ya.
Karena pasti kurang lebih sudah tahu lebih jauh begitu ya.
Bagaimana dengan calon-calon anggota legislatif?
Apakah sudah cukup mengenal kira-kira siapa yang akan dipilih? Sudah ada pilihankah?
Saya mesti searching searching lagi kalau masalah legislatif legislatif.
Cuman kalau di websitenya sih cukup jelas sih, Bu.
Kemarin juga tanggal 7 sampai tanggal 9 kemarin.
Tahun bulan Desember ya, kemarin udah sosialisasi di Sausalito.
Dan di websitenya juga udah jelas kalau masalah kapan-kapannya, waktu pencoblosannya sudah jelas.
Waktu pencoblosannya sudah jelas.
Tapi kemudian untuk caleg-caleg yang dipilih ini yang sebetulnya belum jelas.
Ini kan Pak Dino kan meluncurkan satu website calegdiaspora.
sekarang baru tahu saya
pak dino mungkin langsung kalau ingin berbicara dengan mas abdillah yang ada di amerika serikat
Pak Dino mungkin langsung kalau ingin berbicara dengan Mas Abdillah yang ada di Amerika Serikat.
Tantangan kita adalah setelah website ini ada dan didukung ketua KPU.
Bagaimana agar seluruh diaspora di seluruh dunia tahu mengenai ini.
Jadi kita sedang aktif kampanye WhatsApp, kampanye Facebook.
Tolong teman-teman di San Francisco diberitahu mengenai website ini.
Kalau di LA udah cukup aktif.
Bahkan kita akan adakan webinar dengan orang-orang di LA dan lain sebagainya.
Tapi untuk di San Francisco mohon bantuannya untuk menyebarkan.

Sebetulnya kalau Mas Abdillah, yang Mas Abdillah butuhkan begitu ya.
Untuk mengenal lebih jauh kira-kira calon anggota legislatif.
Yang akan memperjuangkan nih kepentingan diaspora.
Kira-kira kalau untuk know your caleg ini apa sih yang ingin diketahui?
Mungkin bisa jadi masukan juga nih nanti buat Pak Dino.
Visi misi dan mungkin visi misinya ke depannya mau kayak gimana.
Itu yang paling saya ketahui.
Apakah tahu siapa wakil Anda di DPR dalam 4 tahun terakhir ini?
Waduh, kurang tahu. Saya udah
Sudah lupa, Pak. Maaf.
Makanya program ini, Mas, agar benar-benar ada konsep caleg diaspora.
Di mana calegnya merasa benar-benar mewakili diaspora.
Dan diaspora merasa benar-benar diwakili oleh 7 anggota DPR.
Yang nanti akan dipilih untuk periode 2019.
Oke, baik. Mas Abdillah, ada yang ingin ditanyakan lagi kepada Pak Dino di sini?
Atau mungkin Pak Dino ada yang ingin disampaikan ke Mas Abdillah sebagai salah satu WNI?
Saya ingin menyampaikan simpel aja.
Saya yakin Mas Abdillah kan nasionalis dan idealis.
Ingin agar bangsa Indonesia, demokrasi dan pembangunannya maju.
Nah, jangan remehkan pilihan anggota DPR-nya.
Karena 7 anggota DPR yang terbaik nanti yang dikirim ini.
Bisa menjadi pendekar diaspora untuk mencapai pembangunan dan demokrasi yang baik.
Jadi bukan hanya pilihan presiden aja.
Tapi tujuh pendekar wakil diaspora ini bisa membantu visi tersebut.
Sebarkan lah kalau kayak gitu ceritanya.
Baik, Mas Abdillah Sutoto.
Terima kasih ya sudah sedikit sharing tentang apa yang akan terjadi begitu ya, pelaksanaan pemilu di Amerika Serikat.
Dan jangan lupa langsung ya masuk www.calegdiaspora.org.
Baiklah, terima kasih Mas Abdillah.
Langsung tulis di komputer ini. Oke.
Pak Dino, menarik ya tadi setelah menyimak.
Ternyata memang warga negara Indonesia mungkin itu tidak bisa mewakili seluruh warga negara Indonesia.
Tapi salah satu contohnya memang tidak mengenal begitu ya calegnya.
Kalau kemudian kita mengacu pada tahun 2014.
Pak Dino kan masih menjabat sebagai Wakil Menteri Luar Negeri.
Evaluasi seperti apa sebetulnya pada saat pelaksanaan pemilu, khususnya bagi pemilu di luar negeri?
Pertama, sebagai wakil menteri luar negeri waktu itu tentu saya nggak ngurusin pemilu ya.
Jadi mengawasi dari luar saja.
Mungkin karena memang diaspora merasa.
Golputnya begitu.
Golputnya tinggi.
Makanya itulah sebabnya kita benar benar mengipas diaspora mengenai konsep caleg diaspora ini.
Ini yang kamu kirim ke DPR dan ini yang nanti akan memperjuangkan kamu gitu.
Mudah-mudahan message itu bisa mengubah pesan pandangan mereka mengenai apakah akan memilih nanti dan lain sebagainya gitu.
Karena banyak dari mereka yang kerja.
Ya kan, hari kerja tuh.
Karena memang tidak diliburkan ya, seperti di Indonesia begitu ya, pada saat pemilu kan diliburkan.
Apa sih yang menyebabkan tingkat golput ini tinggi?
Itu apakah salah satu penyebabnya karena memang mereka, apakah memang mereka tidak peduli atau mereka memang tidak mengenal gitu?
Jadi merasa tidak perlu untuk mencoblos.
Pertama, saya bisa katakan umumnya diaspora itu nasionalis.
Ya kan, jadi mereka umumnya keindonesiaannya tinggi gitu kan.
Tapi memang untuk urusan pemilu ya banyak banyak alasan gitu, right? Ya.
Salah satunya tentu mereka harus kerja atau banyak yang tinggal jauh dari tempat apa namanya tempat pencoblosan.
Dan mungkin banyak yang kurang tahu mengenai apa, kertas suara, bisa mereka bisa mendapatkan apa,
Lebih dulu begitu ya.
Dan bisa vote melalui pos dan sebagainya.
Dan biasanya yang banyak ngevote adalah orang-orang yang tinggal di sekitar KJRI dan KBRI dan lain sebagainya gitu.
Salah satu contoh Tiongkok.
Tiongkok itu DPT-nya kalau nggak salah hanya sekitar 6.000.
Padahal orang Indonesia di sana jauh lebih banyak.
Ya kan, jauh lebih banyak.
Mahasiswanya aja udah 9 ribuan, 9-10 ribu gitu.
Apalagi yang profesional yang kerja di sana gitu kan.
Jadi biasanya golput ini berasal dari tingkat pekerja, masyarakat WNI yang bekerja profesional, ataukah justru mahasiswa sih sebetulnya Pak Dino?
Kalau mahasiswa menurut saya sih cenderung tinggi.
Kalau pekerja tergantung, biasanya kalau tergantung di mana ya.
Makanya sekarang kan yang jadi sorotan itu yang di Malaysia gitu kan ya.
Ada banyak pekerja Indonesia di Malaysia.
Malaysia adalah yang terbanyak, 1,1 juta pemilih di sana gitu kan.
Tapi banyak juga cerita misalnya banyak orang yang bekerja di perkebunan suaranya dicaloin oleh pihak-pihak tertentu gitu. Right?
Jadi mereka agak apatis untuk milih dan suaranya di apa namanya dicaloin gitu.
Nah, itu juga jadi masalah juga, right?
Dan.
Beberapa caleg yang ikut program saya juga menyinggung mengenai hal ini.
Dan ini juga saya teruskan informasi ini ke Bawaslu juga ya.
Apa saja sebetulnya problematika yang ditemukan pada saat pelaksanaan pemilu di luar negeri?
Karena kan sebetulnya kan diberi kemudahan begitu ya.
Ada caranya mengirimkan email gitu.
Artinya kalau memang seorang profesional seharusnya bukan menjadi kendala begitu ya untuk tidak menyalurkan aspirasinya begitu Pak Dino.
Ya, kalau menurut saya sih selama saya amati berjalan baik ya dan lancar.
Jadi tidak ada masalah yang serius ya.
Mungkin hanya masalah teknis saja.
Jadi untuk pemilihan tahun ini ada 800 ribu suara yang melalui pos misalnya.
Dan itu tentu kalau dikirim melalui pos itu biasanya kan ribet ya kan.
Dan bagaimana menjamin agar mereka semua bisa datang on time.
Dan lain sebagainya gitu. Right.
Jadi lebih ke aspek aspek teknis seperti itu.
Tapi saya tidak melihat ada suatu tantangan yang terlalu serius.
Tidak ada sama sekali keluhan misalnya dari diaspora, apakah mereka menemukan kesulitan atau
Ataukah mungkin juga ya itu tadi mencurigai jangan-jangan kita vote tapi kemudian akhirnya tidak sesuai dengan apa yang diharapkan.
Sesuai dengan pilihan yang kemudian mereka pilih begitu, Pak.
Biasanya ada memang.
Biasanya ada, tapi kan di setiap pemilu selalu ada distrik yang ada keluhan atau komplain, right?
Tapi tidak mengganggu integritas dari pemilu tersebut ya.
Paling tidak di masa lalu seperti begitu.
Mudah-mudahan untuk tahun ini juga begitu.
Oke, kita kembali ke Know Your Caleg tadi.
Untuk targetnya sendiri gitu ya, dengan adanya website ini.
Sebetulnya tingkat keterpahaman warga diaspora terhadap calegnya ini harapannya akan seperti apa sebetulnya?
Harapan saya paling nggak mereka bukan hanya tahu nama dan profilnya ya.
Tapi tahu pandangan pandangan mereka mengenai isu yang penting bagi diaspora.
Jadi seperti contoh waktu di Amerika sama di Eropa atau Australia, isu terpenting apa bagi diaspora?
Satu, dwi kewarganegaraan.
Tapi selama 8 tahun atau 10 tahun terakhir ini mereka kan nggak pernah melihat adanya satu politisi pun.
Yang mau mengusung isu yang.
Bagi mereka sensitif dan penting ini.
Ada isu lain misalnya mengenai generasi kedua.
Jadi kalau saya tinggal di Amerika misalnya.
Saya punya udah mapan hidupnya.
Saya punya anak generasi kedua.
Tapi keindonesiaannya mulai berkurang.
Nah, itu bagaimana pemerintah atau caleg bisa membantu.
Dan bagi kita mungkin isu itu nggak ada di sini ya.
Di Jakarta Pusat, Jakarta Selatan.
Kita tiap hari makan bakso.
Iya, nggak ada masalah isu nasionalisme.
Tapi bagi mereka itu kan masalah penting.
Satu pertanyaan lagi.
Satu isu lain misalnya.
Dan ini ditanyakan juga dalam website kita.
Kalau ada WNA berdarah Indonesia meninggal.
Dan dia minta agar dikuburkan di Indonesia.
Anda setuju nggak?
Kan menarik kan?
Secara hukum susah.
Tapi kan ada mereka bilang kami kan rakyat Indonesia.
Masa darah Indonesia nggak bisa dikubur di tanah air?
Jadi hal-hal seperti itu yang benar-benar hanya dialami oleh diaspora.
Dan tidak dialami oleh Jakarta Selatan atau pusat. Jakarta Selatan atau pusat gitu ya.
Nah, ini kemudian juga akhirnya membuka semacam pintu begitu ya.
Bagi caleg-caleg yang kemudian mencalonkan di Dapil 2 ini.
Untuk mengetahui sebetulnya problematika diaspora di seluruh dunia.
Jadi masing-masing itu tahu problemnya apa.
Mereka jadi mungkin melek gitu ya terhadap problematika yang ada di luar.
Ini memang diakui menjadi game changer.
Bahkan oleh calegnya sendiri.
Jadi caleg yang tadi yang nggak ngerti.
Mereka terpaksa harus belajar semalaman penuh.
Bagaimana kondisinya di luar negeri.
Dan bagaimana cara jawabnya yang benar dan lain sebagainya.
Semuanya mengakui begitu.
Bahwa kami memang terpaksa.
Tapi terpaksa secara positif gitu ya.
Untuk benar-benar memahami.
Siapa yang akan memilih kami.
Dan bagaimana merayu mereka.
Dan meyakinkan mereka untuk memilih kami gitu, right?
Dan seperti ketua KPU bilang.
Mudah-mudahan platform yang kita buat sekarang ini.
Yang untuk diaspora aja.
Bisa diterapkan di dapil dapil lain.
Untuk pemilu ke depannya.
Oke, jadi ini justru menjadi percontohan begitu ya.
Untuk dapil-dapil.
Jadi orang milih nggak berdasarkan siapa yang cantik.
Kan kita banyak lihat poster ya.
Oh, yang cantik, yang ganteng.
Tapi nggak tahu pesannya apa.
Pakai feeling.
Kan kita milih pemimpin.
Bukan memilih apa ya.
Poser itu orang yang suka bergaya. Gitu. Ya.
Justru ini menjadi pintu begitu ya.
Untuk masyarakat lebih memahami siapa yang kemudian mereka pilih.
Dan siapa yang siap memperjuangkan aspirasinya begitu ya Pak Dino ya.
Karena sekarang ini tantangannya bukan kebebasan memilih lagi.
Tantangannya bagaimana memberikan kualitas demokrasi yang lebih besar.
Jadi challenge-nya bukan freedom lagi.
Karena udah ada gitu.
Tapi bagaimana mematangkan dan meningkatkan kualitas demokrasi.
Kalau demokrasi kita melahirkan pemimpin pemimpin yang buruk, kualitasnya akan menurun.
Coba lihat ada laporan kemarin ada satu anggota caleg, sorry, anggota DPR selama 4 tahun nggak pernah sekalipun ikut sidang.
Buat apa dia jadi anggota DPR? Jadi anggota DPR ya.
Dan absensi anggota DPR selama 4 tahun terakhir berapa?
Mereka nggak ikut sidang dan nggak melaksanakan tugasnya.
Ada anggota DPR yang kena narkoba, memerkosa anaknya sendiri, yang jadi bandar narkoba, dan lain sebagainya.
Banyak kita sering mengirim warga terburuk untuk menjadi anggota DPR.
Ketimbang warga terbaik.
Jadi artinya aplikasi atau website ini juga bisa menjadi salah satu tools untuk menyeleksi dan menyaring begitu ya.
Kalau dalam website sendiri, apakah warga diaspora ini bisa langsung berinteraksi dengan
Jadi ada dua level, satu di website tadi ya 15 menit dan surat terbuka.
Hari ini kita udah buka interaksi.
Hari ini 8 caleg kita atur webinar interaktif, pertanyaan sulit-sulit dengan PPI dari 15 negara.
Dari Inggris, dari apa namanya, Tiongkok, Australia, segala macam.
Dan nanti akan ada lagi webinar dengan kelompok etnis.
Jadi Kawanua, Minang, Flobamores, dan Batak dan lain sebagainya dengan kelompok caleg yang lain.
Setelah itu ada dengan tokoh tokoh agama.
Ya, yang di luar negeri ya, Samsi Ali dan lain sebagainya untuk melakukan webinar.
Jadi ada interaktifnya juga.
Dan pertanyaannya susah-susah ya begitu ya, Pak Dino.
Karena kalau mereka menjadi pemimpin, nggak mungkin mereka semudah itu.
Mereka harus ada proses yang perjuangan dan merasa ini suatu saingan yang benar-benar ketat gitu.
Baru nanti mereka jadi pemimpin puas.
Dan kita juga puas gitu.
Menarik sekali ya.
Semoga seperti yang tadi Pak Dino katakan, ini website ini bisa menjadi percontohan untuk dapil-dapil lain.
Dan nanti tanggal 8 sampai 14 prosesnya akan seperti apa, Pak Dino, pemilu di luar negeri?
Tetap akan ada, kalau untuk di luar negeri hanya 8 sampai 14, right? Dan setelah itu dikumpulin dan surat-suratnya ditaruh di KBRI.
Dan saya kira akan aman aman saja gitu.
Himbauan terakhir mungkin untuk warga diaspora, bagaimana menyalurkan hak pilihnya nanti pada pemilu?
Kalau simpel saja bahwa ini bisa menjadi momen bersejarah bagi pemilu Indonesia.
Dari segi akan ada caleg diaspora dalam tanda kutip.
Dan untuk pertama kalinya mungkin diaspora benar-benar akan merasa dekat dengan DPR.
Dan akan merasa mempunyai wakil yang mereka cintai dan mereka pilih sendiri di DPR.
Dan ini akan membuat demokrasi kita lebih matang.
Dan yang pasti sudah melalui proses screening ya.
Sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom. Good luck untuk pemilu di luar negerinya.